Sandwich atau roti isi selama ini identik dengan kuliner dari negara barat.
Namun ternyata Vietnam juga memiliki menu serupa dengan isian dan bumbu yang otentik.
Menu sandwich Vietnam ini tidak perlu Anda rasakan di Vietnam.
Tetapi cukup berkunjung ke Paris Van Java Bandung.
Tak hanya di negara barat saja yang memiliki menu sandwich.
Negara Asia seperti Vietnam ternyata juga punya menu sandwich dengan rasa otentik yang khas.
Berada di Jalan Mekarwangi, Kota Bandung,
Di sini saya akan mengajak Anda untuk mengintip proses pembuatannya.
Pertama, kita racik daging sapi untuk isiannya.
Campurkan madu, bubuk paprika, kecap asin, dan bumbu rempah rahasia.
Lalu aduk semua bumbu.
Marinasi daging sapi dengan bumbu.
Diamkan selama satu hari agar bumbu meresap.

Untuk rotinya, panggang selama beberapa menit.
Tahap selanjutnya, potong roti menjadi dua bagian.
Oles dengan mayones, chicken liver fat, daging sapi, acar wortel, irisan timun, dan daun ketumbar.
Sandwich ala Vietnam alias banh mi siap disantap.
dan daun ketumba
Banget, apalagi isiannya ada daging dan juga sayuran segar.
Nah, karakter dari roti baguette ini di luarnya benar-benar crispy, tapi di dalamnya lembut.
Nah, banh mi ini sudah ada pada tahun 1950 yang diperkenalkan oleh pedagang kaki lima di Vietnam.
Untuk rasa, pengunjung lain pun setuju dengan kelezatannya.
Kalau banh mi sendiri dia itu lebih crisp ya daripada makanan sejenisnya.
Dan juga memang si dagingnya itu lebih fresh sama lebih apa ya namanya, lebih kuat gitu rasanya.
Jadi emang suka banget ya.
Roti baguette diperkenalkan oleh orang Perancis selama masa kolonial di Perancis.
Tapi berbeda dengan baguette dari Prancis, baguette Vietnam dibuat dengan tepung beras dan tepung gandum.
Kalau bahan-bahan kita hampir sebagian besar kita ambil dari Vietnam, kayak rempah-rempah dan yang lainnya.
Sebagian kita juga ambil dari yang lokal dan di sini kayak sayuran sama daging.
Kalau bakmi memang untuk bakmi karena di pasaran jarang, jadi kita memang bikin sendiri.
Karena untuk menghasilkan kualitas yang bagus dan memang lebih original.
Bagaimana? Tertarik mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung.